Satu hari usai diperkenalkan Bhayangkara Surabaya United.
Langsung memperlihatkan potensi mereka dengan menjuarai sebuah turnamen mini.
Tampil di Trofeo Bhayangkara 2000.
Bhayangkara Surabaya United mampu menyisihkan Madura United dan Deltras Sidoarjo.
Inilah turnamen trofeo untuk memperebutkan Piala Trofeo Bhayangkara 2000.
Tiga klub yang ikut ambil bagian dalam pertandingan ini adalah.
Kesebelasan Bhayangkara Surabaya United, Deltras Sidoarjo, dan kesebelasan Madura United.
Pertandingan 45 menit pertama antara Bhayangkara Surabaya United dan Madura United.
Berlangsung tanpa menghasilkan gol.
Sedangkan untuk pertandingan kedua antara Madura United dan Deltras Sidoarjo.
Dimenangkan oleh Madura United dengan skor 3-0.
Agar bisa menang dalam turnamen segitiga ini.
Bhayangkara Surabaya United mengubah alur permainan.
Bola-bola cepat mengalir dari tengah ke depan.
Saat pertandingan ketiga melawan Deltras Sidoarjo.
Peluang pertama didapat saat Fandi Eko Utomo.
Dilanggar pemain lawan di kotak terlarang.
Octavio Dutra yang menjadi algojo sukses mengeksekusi penalti.
Menit-menit berikutnya, Deltras Sidoarjo terus digempur oleh kekuatan.
Tiga gol pun dihasilkan striker Bhayangkara Surabaya United, Rudi Widodo.
Gol tersebut mengubah skor menjadi 4.
Untuk kemenangan Bhayangkara Surabaya United.
Selain untuk peluncuran klub baru Bhayangkara Surabaya United.
Turnamen Trofeo diselenggarakan agar dapat mengembalikan semangat.
Persepakbolaan di Indonesia.
Kita harapkan kita akan ikut membantu bagaimana membangun.
Persepak bolaan Indonesia yang maju.
Oleh karena itu kita juga ikut berpartisipasi.
Bekerja sama dengan Surabaya United.
Bisa kita harapan kita ke depan bisa lebih maju.
Lebih berprestasi baik di regional maupun di internasional.
Turnamen ini juga merupakan ajang pemanasan bagi Bhayangkara Surabaya United dan Madura United.
Menjelang bergulirnya kompetisi Indonesia Soccer Championship yang dimulai 29 April mendatang.